Pemirsa, di sela lawatannya ke Bandung, Presiden Joko Widodo ditemani Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Menyempatkan diri duduk dan bernyanyi bersama musikus jalanan.
Sebelumnya, Presiden Jokowi juga melakukan kunjungan kerja ke Kabupaten Garut.
Seperti biasa, ia berbagi sepeda kepada masyarakat.
Beginilah ekspresi Presiden Joko Widodo saat menyaksikan aksi sekumpulan musikus jalanan di Kota Bandung sambil duduk bersama.
Jokowi tak sendiri, Menteri PUPR Basuki Hadimuljono turut berbaur dalam keriangan sambil memainkan gitar.
Hal tersebut dilakukan Jokowi di sela kunjungannya di Kota Kembang untuk bersilaturahmi dengan keluarga besar Persatuan Islam.
Sebelumnya Presiden Jokowi melakukan kunjungan kerja ke Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Kedatangan Presiden ke Pondok Pesantren Muhammadiyah Darul Arqam disambut ribuan warga dan pelajar.
Di tengah sambutannya, Presiden Jokowi memberi kuis.
Salah satunya kepada Rama Teguh Adi Pratama, dan inilah yang dilakukan Rama saat berdampingan dengan Presiden.
Setelah menjawab pertanyaan dengan benar, Presiden mempersilahkan Rama turun dari podium tanpa membawa sepeda.
Namun ia langsung meminta sepeda tersebut kepada presiden.